Warga pesisir Gresik Selasa sore dihebohkan penangkapan seekor buaya muara.
Sepanjang 2 meter oleh warga di area tambak Teluk Lamong.
Buaya yang diperkirakan berusia sekitar 6 tahun itu
Sempat mengamuk dan berontak saat dibawa petugas ke kantor BKSDA Provinsi Jawa Timur.
Buaya Muara Teluk Lamong, Kabupaten Gresik ini mendadak berontak dan mengamuk.
Saat hendak diserahkan ke petugas Badan Konservasi Sumber Daya Alam oleh warga.
Namun kuatnya hentakan membuat buaya ini sempat terlepas dari tangan pegangan warga dan petugas.
Meski sempat membuat panik warga, beruntung kaki dan mulutnya tetap terikat.
Sehingga buaya akhirnya berhasil dievakuasi ke.
Mobil petugas. Buaya berjenis betina ini sebelumnya ditemukan oleh Andias dan putranya.
Saat berada di area pertambakan setempat.
Melihat itu, Andias kemudian menangkapnya bersama warga secara ramai-ramai.
Dan menyerahkannya ke petugas BKSDA.
Menemukan di tambak belakang Ramayana sini. Pagi sudah bisa saya tangkap dengan anak saya itu. Langsung saya cepat-cepat melapor kepada pihak yang berwajib. Menurut BKSDA, buaya muara yang
Diperkirakan berusia 6 tahun ini merupakan satwa dilindungi.
Tidak boleh dimiliki tanpa izin.
Usai dievakuasi, buaya muara Teluk Lamong ini kemudian dibawa ke penangkaran di daerah Batu.
Untuk mendapat penanganan secara profesional dari Badan Konservasi Sumber Daya Alam.